Jel, lu tuh emang anak gobang-gobang.
Suruh ke ujung jalan pahlawan.
Kita jebak mereka di situ.
Kamu pergi deh, aku gak enak dilihatin orang-orang.
Nah, aku akan tetap di sini.
Sampai kamu lebih milih aku daripada ke luar negeri.
sen jadi kamu lebih pilih
Tan, ada kejuaraan motocross nih di Garut.
Mendingan Doni aja.
Dia lagi oke tuh mainnya.
Lo serius, Tan?
Iya, gue serius.
Kayaknya dia udah gak mau ikut motorcross lagi.
Yang gue tahu sih dia lagi suka sama cewek sekarang.
Dan dia juga lagi fokus sama alat musik.
Bagi dia motocross sekarang udah nggak berarti lagi kayaknya.
Gua kira dia anak motor cross sejati. Taunya.
Udah biarin aja, Eng. Kita fokus aja sama motorcross sekarang.
Kalau misalkan Tristan sama anak jalanan butuh kita.
Mereka pasti datang kok sama kita.
Sekarang kita jalanin aja sendiri.
Ah, kenapa sih gue harus dengerin anak dua tadi?
Bikin sok tegas sama Devi.
Aduh, udah tahu Devi orangnya lebih tegas dari gua.
Putus kan gue jadinya.
Jal, itu kan si Enter.
Hahaha, bisa aja lu bilang dia kere.
Emang dia kere, Cel.
Hahaha, kebetulan dia sendirian.
Kerjain yuk.
Akhirnya jatuh kita.
Rasain tuh, Mam.
Chandra. Lu nggak apa-apa, bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu. Bangun. Nggak apa-apa loh.
Ini kelakuan mantan anak murid lu, Bang.
Dia mau bikin gue celaka, Bang.
Jangan lo bilang mereka mantan murid gue.
Gue malu punya murid kayak begitu.
Dan mereka harus gue kasih pelajaran.
Yan, Yan. Yan, Yan, Yan, tunggu, Yan.
Lo sebenarnya ngapain ngejar Agis?
Tadi ini sama bocil bikin gue celaka, Mon. Gila kan?
Lu bener-bener cari mati ya?
Gue yakin ada yang gak beres.
Gak mungkin dia berani ngelawan kita bertiga.
Tadi kan dia sama bocel.
Terus sekarang ke mana bocil?
Udah, biarin aja. Biarin mereka kabur.
Kenapa dilepasin sih, Bos?
Ntar mereka malah bilang teman-teman yang lain, Mon.
Lu percaya sama gua.
Mereka gak bakal berani balik lagi.
Waktu Bocel manggil teman-teman yang lain, itu juga mereka nggak bilang sama Alex.
Karena kalau mereka bilang Alex, Alex juga pasti ada di sini.
Mestinya kita habisin tau gak semuanya.
Kenapa jadi musim gini, Bang?
Kalau emang kita lagi banyak masalah, bawaannya pasti pengen emosi.
Yaudah, gue cabut dulu ya.
Masih ada urusan. Duluan.
Ya.
Bang, lagi ada masalah ya, Bang?
Jangan dipendam sendiri.
Kapok gue cerita sama orang.
Yang ada malah bikin gue putus sama Devi.
Kok bisa putus sih, Bang?
Kemarin gue dikasih saran sama murid-murid gue.
Gue harus tegas sama cewek gue.
Oke, akhirnya gue tegas.
Tapi yang ada apa?
Dia lebih milih ngambil beasiswa di Inggris.
Daripada milih gua.
Ya, lagian abang ada-ada juga sih.
Cerita sama cewek.
Ya cewek itu kesenengan lah.
Otomatis secara nggak langsung.
Cewek yang abang maksud itu.
Punya kesempatan buat deketin abang lah.
Pakai ngeragukan Ian bin Yan Yan.
Itu banyak yang nungguin saya putus sama Bebek Melmel.
8,75%.
Tapi beneran, Bang.
Asal abang tahu nih, Bang.
Kodratnya lembut, Bang.
Jadi harus diperlakukan dengan lembut.
Mendingan sekarang abang pulang dulu deh.
Ntar abis itu abang datang deh ke rumahnya Bu Devi.
Abang ajakin makan.
Makan di tempat yang romantis.
Lo yakin cara itu berhasil?
Eh, suka meragukan Ian bin Yan Yan.
Omongan lo ada benar juga sih.
Tapi bagian gantengnya sih enggak.
Lebih gantengan gue jauh.
Tapi yang lainnya benar.
Tapi kok kita habis berantem jadi curhat ya?
Iya tahu ah.
Balik ah.
Rencananya gue bakal pakai besi seamless.
Kira-kira ukuran 2 mm lah.
Ya mau sih.
Tapi gue pinginnya motor gue bodinya dibikin keren.
Lo tenang aja, bro.
Pokoknya bakal keren dah.
Tapi jangan lupa dibawanya juga harus enak.
Pokoknya lu tinggal pakai aja.
Kalau motor ini mau lu pakai buat balapan.
Mending pakai yang itu aja.
Siap, siap bro.
Dari mana semua?
Persiapan lomba kan?
Muka lo kenapa?
Tadi sebelum ke sini.
Gue sempet jatuh dari motor.
Berapa kali gue udah bilang.
Bro, sekalian liatin motor dia ya.